Wakil Wali Kota Tegal M. Jumadi membenarkan namanya masuk database penerima bantuan sosial.
Ia baru percaya setelah mengecek langsung melalui aplikasi penerima bansos.
Dalam aplikasi tersebut, nomor induk kependudukan atau NIK yang tertera dalam database Dinsos sesuai dengan NIK miliknya.
Demikian pula alamat dan data-data lainnya juga sesuai dengan miliknya.
Ia menduga hal itu terjadi karena adanya kesalahan manusia atau human error dan kesalahan pada sistem.
Alasannya, alur dalam seleksi masuk DTKS adalah warga harus mendaftarkan diri di RT dan RW masing-masing.
Terkait hal ini, Dinas Sosial menyatakan tidak pernah mengusulkan dan memasukkan nama tersebut.
Nama M. Jumadi diperoleh dari data pusat yang dikirim ke Pemkot, kemudian setelah dilakukan verifikasi dan validasi.
Selain Jumadi, ada beberapa nama yang dicoret setelah dilakukan verifikasi dan validasi.
Nama-nama tersebut dicoret karena tidak pantas disebut sebagai warga miskin.